Ferdy Sambo mengaku terpancing amarahnya saat Yosua Huta Barat menjawab dengan kesan menantang.
Saat itu Sambo bertanya tentang peristiwa pelecehan seksual yang dilakukan pada istri Sambo, Putri Candrawathi.
Sidang lanjutan perkara dugaan pembunuhan berencana terhadap Yosua berlangsung di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan Selasa pagi.
Terdakwa Ferdy Sambo menyebut dirinya sempat bercakap-cakap dengan Yosua.
Menanyakan terkait peristiwa pelecehan seksual terhadap istrinya, Putri Candrawathi di Magelang, Jawa Tengah.
Namun Sambo menyebut jawaban Joshua justru terkesan menantang sehingga membuat emosi Sambo memuncak.
Saya bertanya kepada Yosua waktu itu, kenapa kamu tega kurang ajar sama ibu?
Jawaban yang diberikan oleh Yosua itu saya lihat.
Apa jawabannya dari korban?
Tega apa, Komandan?
Oh, kamu kurang ajar sama ibu.
Nah, kemudian saya marah sekali dengan jawaban seperti itu.
Akhirnya kemudian saya perintahkan Richard untuk hajar Yosua yang mulia.
Hakim juga sempat bertanya kepada terdakwa Ferdy Sambo.
Dengan pengalamannya di kepolisian,
Mengapa ia tidak melakukan visum pada istrinya Putri Candrawati setelah mendengar cerita istrinya dilecehkan Yosua?
Apakah saudara tidak bertanya atau paling tidak menyarankan?
Ayo kita visum terlebih dahulu, atau kita paling enggak saudara selaku suami.
Ayo kita ke dokter dulu atau yang lain-lain.
Kenapa saudara tidak lakukan itu dulu?
Sesali yang mulia.
Saya tidak berpikir logis pada saat itu setelah mendengar pukulan berat yang diderita oleh istri saya, Yang Mulia.
Saya minta maaf karena ini harus menjadi panjang seperti ini yang mulia.
Dalam pernyataannya dalam sidang,
Ferdy Sambo juga bersikukuh tidak memerintahkan Richard Eliezer untuk menembak Yosua Huta Barat.
Ia hanya meminta Richard untuk menghajar Joshua.
Saya menunggu di.
Carport keluar yang mulia.